Sehingga dasar-dasar berpikirnya cukup bagus.
Berdasarkan pantauan WHO, dalam laporan pemantauan situasi COVID-19 di Indonesia 18 Agustus lalu, saat ini kasus harian COVID-19 di Indonesia terus menurun.